Usai 2 hari melakukan penelusuran,
Tim Sus Verifikasi PPDB langsung melakukan rapat bersama di kantor Balai Kota Bogor, Jawa Barat pada Minggu siang.
Mereka melaporkan hasil temuan faktual terhadap seluruh peserta PPDB tingkat SMP di Kota Bogor.
Dari total 913 peserta yang dilaporkan terindikasi bermasalah,
Petugas baru memverifikasi data 763 siswa.
Wali Kota Bogor Bima Arya menegaskan ratusan pendaftar yang terbukti curang akan didiskualifikasi dari tahapan PPDB.
Bima Arya juga akan mendesak Presiden dan Menteri Pendidikan untuk menghapus sistem zonasi PPDB.
Lantaran dinilai menindas hak anak bersekolah.
Usulannya lengkap. Internal kami akan membenahi sesuai kewenangan prosedur mutasi pindah di Dukcapil.
Kita akan membenahi koordinasi Dukcapil dengan Disdik.
Untuk ke depan akan rapih koordinasi distrik dan Dukcapil.
Tapi untuk nasional di luar kewenangan kami, tentu kami akan usulkan secara resmi Presiden dan Menteri Pendidikan untuk mengevaluasi total.
Untuk laporan manipulasi PPDB tingkat SMA,
Pemkot Bogor menyerahkan keputusan.

Selain mendiskualifikasi pendaftar PPDB yang curang,
Pemkot Bogor juga akan menjatuhkan sanksi tegas terhadap para ASN yang terbukti ikut terlibat.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.